Hambat otopsi ini dilakukan, bergabung anggota TGIPF Laode M. Syarif. Selamat malam, Bang Laode. Selamat malam, selamat malam. Terima kasih Bang Laode sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Mengapa otopsi ini baru dilakukan satu bulan pasca tragedi? Apa kesulitannya, Bang?
Ya, ada beberapa kendala teknis, saya sebutnya kendala teknis.
Pertama, sejak tim dari TGIPF pertama kali berkunjung ke Malang.
Ke Malang waktu itu kita sudah berhubungan dengan rumah sakit, keluarga korban.
Dan meminta kepada pihak rumah sakit dan penyidik.
Polda Jawa Timur waktu itu untuk menetapkan penyebab-penyebab kematian.
Oleh karena itu maka saya pikir salah satu untuk bisa mendapatkan penyebab kematian itu.
Harusnya dengan diotopsi.
Sayangnya memang pada waktu pertama itu.
Ya, sesuai syariat Islam ya, biasanya kan satu hari langsung dikebumikan.
Sehingga kita meminta kerelaan para orang tua untuk melakukan otopsi.
TGPF mendapatkan beberapa orang tua yang dengan rela untuk melakukan.
Bersedia untuk melakukan otopsi dan meminta kepada dokter-dokter.
Yang di sejumlah rumah sakit yang menangani korban Kanjuruhan.
Untuk bekerja sama dan melakukan memberikan keterangan resmi tentang penyebab kematian.
Misalnya dia patah rusuknya, patah tangannya, dia di dalam badannya itu ada apa.
Matanya merah, biru-biru, dan macam itu.
Tetapi memang tidak serta-merta dilakukan otopsi pada waktu itu.
Dan yang kami sesalkan, beberapa minggu kemudian.
Keluarga yang awalnya bersedia untuk diotopsi anaknya terus mengundurkan diri.
Dan akhirnya beberapa keluarga lain banyak menulis surat pernyataan tidak bersedia lagi.
Dan itu sebagian banyak yang diterima oleh tim TGPF.
Keluarga yang awalnya mengizinkan kemudian menolak untuk melakukan otopsi.
Temuan TGPF, keengganan pihak keluarga yang tiba-tiba mencabut izin untuk melakukan otopsi.
Karena ada intervensi dari luar.
Apakah itu betul?
Bentuk intervensi yang diterima oleh keluarga seperti apa?
Biasanya dikunjungin oleh sejumlah pihak.

terus bahkan datang dan datang
Seperti diceramain gitu.
Nggak usahlah diotopsi seperti itu karena anakda di sana atau adik.
Kata orang tua di sana itu sudah damai.
Kenapa harus lagi digali kuburnya?
Tapi datangnya itu bukan sekali.
Berkali-kali, hampir setiap hari.
Sehingga mereka merasa terintimidasi.
Sehingga akhirnya berakhir dengan membuat pernyataan.
Misalnya di depan penyidik bahwa mereka tidak akan lagi meminta setuju untuk diotopsi.
Karena salah satu syarat untuk otopsi itu adalah persetujuan dari ahli waris seperti itu.
Kalau menurut hukum kita.
Jadi oleh karena itu.
Itu pihak yang mendatangi keluarga korban beberapa kali mengatasnamakan dirinya dari pihak siapa?
itu pihak yang mendatangi keluarga korban beberapa kali mengatasnamakan dirinya dari pihak siapa bang laode
Berpakaian preman gitu.
Tetapi ya keluarga beranggapan bahwa beliau-beliau itu adalah dari kepolisian.
Jadi oleh karena itu juga Pak Doni waktu itu berhubungan dengan Mabes.
Kita memberitahu tim TGIPF, bahkan berbicara dengan Kapolda supaya.
Betul-betul menggunakan scientific investigation.
Kalau scientific investigation itu kan untuk mengetahui.
Apa penyebab musabab dari kematian itu salah satunya dengan otopsi.
Berapa jumlah racun misalnya yang diakibatkan oleh gas air mata gitu.
Yang ada di dalam tubuhnya.
Matanya merah sampai setelah seminggu kejadian pun.
Itu merah dan bahkan biru.
Jadi seharusnya penyidik mendorong proaktif untuk itu.
Tapi kita bersyukur.
Kita bersyukur bahwa sudah ada surat dari kepolisian.
Bahwa orang tua yang dulunya dari awal yang anaknya berpulang.
Semoga beliau mendapatkan kekuatan.
Dan anak anaknya itu mendapatkan tempat terbaik.
Sisi Allah Subhanahu wa taala.
Dua orang anak yang meninggal itu.
Akhirnya setuju lagi untuk diotopsi.
Dan saya pikir teman-teman media sudah mendapatkan suratnya.
Karena itu kami sangat menghargai.
Dari pihak Polri.
Khususnya dari Polda Jawa Timur dan Polres Malang.
Terkait juga dengan hambatan mungkin yang ditemukan oleh TGIPF.
Bahwa beberapa dokter di Malang.
Enggan memberikan penyebab atau keterangan pasti penyebab kematian para korban.
Sehingga ini yang mungkin salah satu yang menghambat.
Otopsi, kemudian penyelidikan dari korban Kanjuruhan ini.
Betul, Bang Laude?
Kami juga mendapatkan hal yang seperti itu.
Kami bukan karang-karang.
Dan bahkan itu sebenarnya.
Itu dituliskan di dalam buku laporan ya.
Jadi ini bukan pendapat pribadi.
Termasuk laporan yang kita sampaikan kepada Presiden.
Oleh karena itu kami menghubungi IDI.
Untuk sementara waktu itu.
Ini kenapa ada keengganan.
Ya, mereka jujur.
Mereka jujur, beberapa dokter itu mengatakan bahwa.
Nanti kalau jadi saksi itu jadi ribet.
Dipanggil-panggil terus seperti itu.
Tapi menurut saya itu sesuatu yang saya sesalkan.
Keengganan itu artinya.
Adalah panggilan jiwa 135 orang gitu loh.
Masa untuk bersaksi saja.
Menurut saya itu sesuatu alasan yang tidak bisa kita terima.
Keengganan tadi para dokter.
Beberapa dokter untuk memberikan keterangan tersebut.
Artinya pure atau murni dari diri sendiri.
Kekhawatiran proses penyelidikan yang.
Terlalu ribet.
Kemudian pemanggilan nanti dijadikan saksi dan lain sebagainya.
Bukan seperti dari pihak keluarga korban mendapatkan intervensi dari pihak luar.
Bukan begitu ya, Bang Laude?
Saya kurang tahu persis.
Tetapi dari keterangan yang kami dapatkan.
Mereka bilang ini nanti ribet.
Dan itu bisa dibaca sebenarnya di.
Bagian laporan dari TGIPF.
Tapi saya sangat berharap.
Bahwa sekarang kita juga berterima kasih.
Akan melakukan otopsi.
Idi pasti sekarang sudah memberikan.
Dan kami berterima kasih kepada IDI.
Asosiasi dokter yang forensik.
Khususnya untuk itu.
Karena itu akan dilakukan.
Dan semoga saja.
Kami tadi di TGIPF.
Sekarang kita mengetahui.
Penyebab bayi meninggal.
Akibat sirop obat itu.
Bahkan sudah masuk di dalam.
Kanjuruhan seharusnya seperti itu.
Tidak perlu lama-lama juga.
Oke, ini yang kita dorong.
Ya, yang itu kita dorong.
Semua dan masyarakat Indonesia.
Kalau bayi-bayi minum obat.
Yang salah itu.
Atau anak-anak kecil meninggal.
Tidak kurang nilainya.

Otopsi nanti akan digelar.
Pada 5 November 2000.
Dua jasad korban.
Dan akan melibatkan dokter eksternal.
Juga internal.
Selain penting untuk memastikan.
Terkait dengan Kanjuruhan.
Bagaimana juga penting memastikan.
Transparansi dari hasil otopsi nanti.
Ya, kita berharap bahwa.
Tim TGIPF ini kan ada.
Sampai satu bulan saja.
Saya kurang tahu ini sudah selesai atau belum.
Masih ada beberapa hari lagi gitu.
Beberapa hari lagi.
Jadi kita sangat berharap bahwa.
Misalnya TGIPF itu sudah selesai.
Laporannya sudah selesai.
Tetapi pada saat sama.
Rekomendasi dari pemerintah itu.
Bukan rekomendasi dari.
Tim orang perorangan.
Tapi itu adalah tim.
Karena di SK-kan oleh Presiden.
Dan Kemenko Polhukam.
Kita berharap bahwa.
Rekomendasi rekomendasinya itu juga.
Dijalankan oleh semua pihak.
Yang disebut dalam laporan.
Kita akan pantau terus.
Bagaimana perkembangan dari
Nanti 5 November mendatang.
Bang Laude M. Syarif.
Sudah bergabung dengan.
Sekali lagi saya mengucapkan.
Terima kasih nih.
Kepada pihak Polri.
Dan kepada pihak.
Yang mau melakukan otopsi.
Semua korban itu.
Untuk memberikan keadilan.
Kepada semua korban.
Kami juga sudah mencoba.
Untuk menghubungi IDI.
Sebelumnya untuk bergabung.
Dengan diskusi kita.
Namun belum ada yang bersedia.
Untuk bergabung dengan.